Sejumlah mahasiswa jurusan Teknologi Industri Fakultas Teknik dan Kejuruan Universitas Pendidikan Ganesha.
Undiksa Buleleng, Bali melakukan uji coba tahap akhir terhadap motor sampah laut atau kendaraan surface water.
Motor laut dirancang secara khusus menggunakan cadik dari batang bambu di kedua sisi.
Yang digunakan sebagai dasar motor agar bisa mengapung di air.
Selain itu, motor yang menggunakan tenaga baterai 17 sel sebagai penggerak baling-baling ini.
Juga dilengkapi dua keranjang plastik untuk mengangkut sampah.
Dari hasil uji coba ini, nantinya akan dijadikan sebagai panduan perbaikan terhadap motor pengangkut sampah.
Kontribusi kepada masyarakat di sisir pantai untuk menciptakan sebuah wahana.
Yang bisa dimanfaatkan untuk mengangkut sampah laut sebenarnya.
Jadi untuk produk ini itu dikerjakan kira-kira.
Hampir satu semester.
Namun ada pun kendala-kendalanya itu karena kita berawal dari otodidak ya.
Jadi di sana banyak trial dan error yang kita alami untuk pengembangan produk ini.
Dan banyak kali kita melakukan revisi untuk menjadikan produk ini menjadi lebih baik.
Agar bisa dimanfaatkan oleh masyarakat luas, mereka berharap mendapat dukungan dari berbagai pihak.
Baik pemerintah maupun stakeholder terkait untuk membantu memproduksi massal motor laut pengangkut sampah.